Di rumah kok sepinya yes ya?
Gak ada orang.
Ini kuburan apa rumah ya?
Ih, pada ke mana ya?
Ngapain sih di sini?
Ini orang pada ke mana?
Kok sepinya ya nih rumah?
Bu Andis sama yang lainnya lagi pergi ke rumah sakit.
Ke rumah sakit.
Mana saya tahu, saya cuma dikasih pesan.
Suruh kerja di belakang, suruh beresin semuanya.
Aku gak pernah ketawa sebahagia ini.
Lihat istri berantem.
Di depan umum.
Kamu main kasar.
Tapi aku akan balas dengan main halus.
Lihat aja, rumah tangga kamu bakalan rusak, Mas Roy.
Gak ada yang mau jelasin sama saya.
Kamu emang seperti ini ya?
Biasa, kecentilan sama perempuan kalau di belakang saya.
Ma, aku tuh gak kenal sama perempuan ini.
Kalau nggak kenal terus tadi kenapa mau dipeluk-peluk diem aja?

Udah lama.
mah.
Papa tuh gak kenal sama perempuan ini.
Kepala papa juga lagi pusing.
Ditambah lagi mama ribut-ribut gara-gara perempuan gak jelas ini.
Saya perempuan gak penting.
Hei Mas, saya loh yang bikin meeting semuanya itu berhasil.
Gimana?
Aduh, kamu kenapa?
Curhat aja sama saya.
Barangkali ada yang bisa saya bantu.
Mas Roy main perempuan ya?
Kalau laki-laki main gak bener kayak begitu.
Ya udah gini aja.
Saya akan bantu kamu untuk ngawasin Roy.
Kalau saya lihat dia ada gelagat yang macam-macam dan gak benar.
Saya akan kasih tahu kamu.
Saya juga gak nyangka kalau ternyata selama ini suami saya suka kecentilan di belakang saya.
Iya.
Laki-laki mah suka begitu.
Kita emang harus hati-hati.
Udah cakep, udah rapi.
Udah beres kerja ada kerja.
Duh, gak tau lagi ribet apa.
Dih, si perempuan sok cantik ini pakai nelfon-nelfon.
Angkat aja kali ya.
Apa semuanya udah berhasil?
Aduh, aduh, jadi kamu mau nelpon, cuman mau nanya itu doang aja.
Nih tante kasih tau ya.
Semua urusan yang urusannya itu dikerjain sama Tante Sofia dijamin lancarnya, yes.
Ya, nih, asal kamu tahu aja ya.
Sekarang itu saya itu udah dikasih kesempatan buat kerja di tempatnya si Andis.
Itu jauh dari sempurna, Tante.
Tante sekarang bakalan lebih cepat dan lebih mudah untuk mencari bukti kalau Mona itu adalah Putri.
Karena tante sekarang udah tinggal di rumah Tante Andis.
Clara, Clara, Clara, kamu dengar ya.
Kamu pikir ya, saya itu nggak paham ya, apa?
Kamu pikir saya ini dong dong dong dong gitu? Hah?
Oke kalau kayak gitu.
Tante kabarin aja ke saya gimana perkembangan selanjutnya.
Eh, nggak dikunci. Eh, nggak dikunci.
Di rumah kok sepinya yes ya?
Gak ada orang.
Ini kuburan apa rumah ya?
Pada ke mana ya?
Ngapain sih di sini?
Ini orang pada ke mana?
Kok sepinya ya nih rumah?
Bu Andis sama yang lainnya lagi pergi ke rumah sakit.
Ke rumah sakit.
Mana saya tahu, saya cuma dikasih pesan.
Kalau situ suruh kerja di belakang.
Suruh beresin semuanya.
Heh, situ cuman satpam, nggak usah nyuruh-nyuruh saya ya.
Emang kamu pikir saya ini pembantu apa, ha?
Emang situ pembantu kan?
Ini pembantu rasa majikan.
Astaga, jadi gue disuruh nyuci baju gitu?
Ini beneran gue disuruh nyuci baju, tapi kok gak ada mesin cuci ya?
Ini apaan sih ini rumah orang kaya?
Masa gak ada mesin cucinya?
Masa iya sih gak ada mesin cuci?
Ini kan rumah orang kaya.
Aduh, penggilesan, sikat, air.
Au, au, au, mana paketnya juga banyak yang yes lagi.
Ini mah penyiksaan nih.
Ini bener-bener penyiksaan ya.
Bukan cuma itu doang.
Nih ada gorden yang harus cuci sampai bersih.
Situ cuman satpam, satpam, satpam ya.
Nyuruh-nyuruh saya terus-terusan.
Jangan tengil ya, jangan tengil tau gak?
Saya cuma dapat pesan doang dari Bu Andis.
Kalau ini kerjaan harus sudah selesai sebelum Bu Andis pulang dari rumah sakit.
Ya kalau situ nggak mau dipecat.
Oke gini, jadi kita emang sengaja nyampe sini duluan.
Supaya kita ada waktu untuk nonton hasil tes DNA.

itu raja udah datang
ya ampun tante itu gimana

Ya.
itu raja udah datang

Tuh Raja udah datang duluan.
Itu tugas kamu, Putri, untuk mengalihkan perhatian raja.
Kamu samperin dia dan kamu tahan dia.
Sampai Diego bisa mengamankan hasil lab.
Tapi Tante, gimana caranya?
Masa harus diajarin dulu sih?
Ya kamu cari akal dong.
Yaudah cepetan.
ntar migratedanti mbok